Penantian kepastian diberlakukannya Undang-Undang Pengampunan Pajak atau Tax Amnesty berakhir sudah.
Sidang paripurna DPR yang digelar Selasa ini mengesahkan rancangan undang-undang teks amnesti.
Menjadi satu paket dengan Undang-Undang APBN Perubahan 2016.
Meski dihujani interupsi, Ketua DPR Ade Komarudin mengetok palu.
Tanda disahkannya Undang-Undang Teks Amnesti.
Sejumlah interupsi muncul mulai kritik terhadap asas keadilan antar wajib pajak.
Hingga pembahasan UU Tax Amnesty yang berlangsung tertutup dari satu hotel ke hotel lain.
Dan sangat singkat, hanya 17 hari sampai ke sidang paripurna.
Sempat terjadi drama politik menjelang dan setelah ditetapkannya putusan.
Namun akhirnya dari 10 fraksi di DPR, hanya fraksi Partai Keadilan Sejahtera yang tidak setuju. Sementara 9 fraksi setuju, meski beberapa setuju dengan catatan khusus. Dan bagaimana jalannya rapat paripurna DPR hari ini? Kami akan bergabung dengan koresponden bisnis Hera Evarin langsung dari gedung DPR Senayan Jakarta. Selamat sore Hera, apa saja keputusan sidang paripurna DPR yang sudah diambil? Ya, Punce, hari ini tanggal 28 disambut biasanya dengan bahagia oleh para karyawan karena hari ini biasanya cair gaji dan beberapa juga THR. Begitu pula tampaknya pemerintahan Jokowi yang hari ini menyambut dengan ceria karena teks amnesti akhirnya disetujui di parlemen menjadi undang-undang dan akan menjadi salah satu instrumen yang digunakan oleh pemerintahan Jokowi untuk mendapatkan potensi likuiditas di tengah defisit yang semakin melebar anggaran di 2,3% dibandingkan PDB. Dinamika yang terjadi selama saya mengikuti rapat paripurna ataupun sidang paripurna pada hari ini memang cukup menarik, Punce. Kita lihat beberapa anggota parlemen mengkritisi bagaimana tentang asas keadilan antar wajib pajak. Wajib pajak yang selama ini memang juga dikontribusi cukup besar dari pajak penghasilan, kemudian juga pajak pertambahan nilai, notabene itu memang dihasilkan oleh para wajib pajak seperti kita-kita, karyawan, buruh, dan lain.
sementara sembilan fraksi setuju meski beberapa setuju dengan catatan khusus
Jadi sangat singkat Punca, artinya lagi pemerintah sudah begitu siap dengan aturan, dengan segala program yang mereka miliki, hanya menanti hari ini saja disahkan oleh parlemen dan menjadi undang-undang. Dan tidak hanya itu, saya juga tadi sempat bertanya bagaimana tentang wacana surga pajak ataupun tax haven. Bambang Brodjonegoro menyatakan memang tengah disiapkan meskipun sistemnya bukan tax haven, tapi paling tidak menjadi financial center ataupun financial
Offshore Center nanti dan disiapkan di salah satu pulau di Indonesia, meskipun belum tahu di mana hal tersebut. Namun paling tidak kita tidak jauh berbeda saat ini, wacana tersebut menjadi follow up untuk memfollow up di mana dana-dana repatriasi yang akan masuk agar tidak.
Bubble karena instrumen di dalam negeri mungkin tidak mampu menampung dana yang besar tersebut ketika investor akan masuk ke dalam negeri. Namun paling tidak kita menjadi pesaing Singapura dan juga Malaysia dengan Pulau Labuannya, tempat di mana para investor atau pemilik uang jumbo bisa mendapatkan surga pajak.
Bagaimana nanti tentang jaminan hukumnya para miliarder ataupun juga jutawan yang memarkirkan uangnya di luar negeri ini tidak ke trace gitu asal muasal uangnya. Kemudian juga nanti jika ada repatriasi dari dana.
Mereka ke dalam negeri, di mana mereka akan menempatkan sebagai investasi? Ini yang diragukan banyak oleh masyarakat. Apakah Anda juga sempat mendapatkan jawaban dari pertanyaan saya ini kepada Menteri Keuangan terhadap bagaimana
Kesiapan pemerintah terhadap hal-hal ini? Ya Punce, hal tersebut bahkan menjadi bagian dalam interupsi-interupsi yang tadi saya ikuti di sidang paripurna.
Bahwa mereka juga mempertanyakan bagaimana efektivitas dari potensi 160 triliun rupiah tersebut. Kemudian mereka juga mempertanyakan, enak sekali dong kalau gitu. Mereka mendapat perlindungan dari pemerintah.
Base kekayaan mereka disebutkan tertutup, sangat protektif oleh pemerintah. Namun bukankah tax amnesty memang mengandung hal yang demikian? Karena yang menjadi target pemerintah
Beberkan data-data tersebut, tapi mengundang para segelintir memang, meskipun tidak banyak, segelintir orang, tapi mereka punya kekayaan yang sangat luar.
Biasa yang likuiditas mereka bisa jadi dibutuhkan untuk dimasukkan dalam negeri. Dalam hal ini misalnya tidak hanya deklarasi tapi.
Repatriasi untuk masuk ke dalam negeri, dan hal tersebut tentu akan sangat bergantung dengan kemampuan pemerintah meyakinkan para pemilik uang tersebut, para orang kaya.
Dan mereka harus juga memastikan bahwa ketika dana tersebut masuk kembali, mereka harus terlindungi secara undang-undang, secara regulasi, sehingga mereka menjadi percaya diri untuk.
Mengembalikan uang mereka ke dalam negeri, memasukkan kembali ke dalam negeri, tapi mengenai database itu memang menjadi sebuah konsekuensi tax amnesty karena targetnya mengembalikan uang dalam jumlah besar yang berpotensi 3 triliun rupiah tersebut.
Tersebut ke dalam negeri, bukan kita mempermasalahkan mengenai database atau database dari data-data rekening orang kaya tersebut, karena itu bukan menjadi pembicaraan dalam tax amnesty, itu menjadi sebuah konsekuensi, Punce. Oke, baik, terima kasih Hera Evarin atas laporan Anda langsung dari gedung DPR Jakarta.